Inilah Museum Perumusan Naskah Proklamasi di Jalan Imam Bonjol nomor 1 Menteng,
Jakarta Pusat. Bangunan yang didirikan pada 1927 ini mulanya adalah kediaman resmi Konsulat.
Kerajaan Inggris sejak 1931 dan pada 1942 resmi menjadi kediaman Laksamana Tadashi Maeda, perwira.
Tentara Tinggi Angkatan Laut Jepang. Rumah Laksamana Maeda dipilih menjadi tempat perumusan proklamasi.
Karena punya hak imunitas terhadap Angkatan Darat Jepang, sehingga aman bagi Soekarno dan Muhammad.
Hatta. Di museum ini, masyarakat bisa mengetahui kronologi kemerdekaan Republik Indonesia. Di gedung.
Ini terjadi peristiwa yang sangat penting, yaitu peristiwa perumusan naskah proklamasi pada tanggal
Hingga 17 Agustus 45. Jadi museum ini berusaha bercerita kepada kita bagaimana kronologi.
Terjadinya peristiwa tersebut. Para pengunjung tampak antusias mengikuti wisata edukasi dengan
Berfoto sambil belajar sejarah kemerdekaan Indonesia. Warga negara ingin melihat sejarah.
Bangsa kita di tengah euforia era HUT RI.
Ke-75 ditambah lagi di masa pandemi ini kita sudah terlalu banyak di rumah, ya, tidak ada.
Salahnya kita wisata sekaligus wisata dan mengenal sejarah. Di tengah pandemi, pihak
Manajemen juga menyiapkan penjelasan virtual yang bisa diikuti oleh pengunjung melalui ponsel.
Di museum ini, pengunjung dapat menemukan beberapa koleksi bersejarah.
Salah satunya salinan teks proklamasi. Ada empat ruangan utama, yaitu ruang pertemuan yang
Digunakan sebagai tempat rapat untuk mempersiapkan proklamasi, ruang perumusan,
Ruang pengasahan, dan ruang pengetikan. Oke, nah jadi dari sini sampai tubuh. Waktu kunjungan dibagi dua, yaitu pukul 9.
Waktu Indonesia Barat dan pukul 12.30 hingga pukul 15 dengan tiket Rp2.000 per orang. Pihak museum
Juga menyiapkan fasilitas pendukung seperti alat ukur suhu tubuh, tempat mencuci tangan, dan hand sanitizer.
Melalui laman media sosial Munaspro. Setelah Sayuti Melik mengetik naskah proklamasi di piano.
Inilah Soekarno dan juga Hatta menandatangani naskah proklamasi yang menjadi cikal bakal dan juga momen penting kemerdekaan.
Dan diharapkan dengan mengenang sejarah bangsa Indonesia.
Masyarakat bisa lebih memajukan dan juga menghargai arti kemerdekaan. Nova.